Beragam upaya dilakukan pemerintah untuk menangani pandemi COVID-19.
Badan usaha milik negara juga diharapkan mampu membantu penanganan pandemi COVID-19.
Yang memukul sektor ekonomi dan kesehatan.
Sudah maksimalkah perusahaan pelat merah turut membantu pemerintah?
Kita akan membahasnya bersama dengan pengamat BUMN Toto Pranoto.
Pak Toto, selamat malam.
Selamat malam, Elvira.
Baik, sehat Elvira.
Baik, kita melihat tadi pernyataan awal dari Menteri BUMN, Pak Erick Thohir.
Bagaimana kemudian kontribusinya konversi gas dari industri kemudian menyediakan oksigen untuk kebutuhan medis.
Tapi kita berbicara dulu sejumlah langkah yang telah dilakukan oleh BUMN untuk mengambil peran di tengah pandemi COVID-19.
Apakah terobosan yang dilakukan saat ini dinilai sudah cukup maksimal?
Ya, saya kira jangan lupa bahwa perusahaan milik negara itu memiliki fungsi bukan hanya semata fungsi komersial ya.
Tapi juga ada fungsi public service.
Dan saya kira dalam konteks pandemik sekarang ini memang PSO BUMN itu yang harus dikedepankan ya.
Jadi contoh tadi misalkan penyediaan suplai oksigen memang sudah dibantu dikerjakan oleh beberapa BUMN yang memang memiliki kapasitas untuk mengerjakan itu ya.
Dan di luar itu kan sebetulnya juga sudah banyak hal lain lagi sebetulnya dikontribusikan oleh BUMN ya.
Paling tidak untuk sektor kesehatan saja ya, penyediaan vaksin itu kan dikerjakan oleh.
Holding Bio Farma ya. Masuk juga dengan distribusi obat-obatan di anak perusahaannya Kimia Farma maupun di Indofarma begitu.
Belum lagi kalau kita lihat kepada apa yang menjadi kebutuhan masyarakat di era pandemik ya, banyak kesulitan misalnya.
Dan kemudian PLN misalnya juga memberikan subsidi cukup banyak untuk kelompok keluarga di level yang paling bawah ya, yang pelanggan 450 sampai 900 kWh misalnya begitu ya.
Atau juga misalnya kita lihat Telkomsel misalnya pernah bantu juga untuk kuota gratis bagi pelajar atau mahasiswa begitu ya.
Dan beberapa yang lain.
Itu menjadi contoh bagaimana BUMN memberikan kontribusi ya untuk masa era pandemi ini ya.
Jadi saya kira memang tugas mereka sebagai kepanjangan tangan pemerintah, apalagi di penugasan kaitannya dengan public service obligation ini.
Saya kira menjadi apa yang.
Harus dilakukan oleh BUMN saat ini.
Oke, baik. Sebelum kita berbicara mengenai vaksin dan sebagainya, kita lihat dulu pernyataan dari Menteri BUMN Pak Erick Thohir.
Apa saja arahan Presiden dalam kaitan peran BUMN di pandemi berikut ini?
Ada pesan khusus, Pak, dari Pak Presiden untuk Pak Erick?
Kan Bapak Presiden selalu menekankan kepada saya bahwa saya harus turun.
Memastikan keberadaan BUMN ini bukan jadi beban masyarakat.
Tetapi sesuai dengan.
Tupoksinya apa?
Membantu menteri-menteri lain, yaitu membantu daripada public service, pelayanan publik.
Seperti tadi kalau kita bicara mengenai oksigen, BUMN tidak produksi oksigen medis.
Tapi dengan kondisi sekarang oksigen sangat diperlukan, swasta sudah luar biasa ya.
Semua teman-teman swasta sudah melakukan, tapi masih kurang.
Nah, karena itu kita meminta Krakatau Steel, meminta tentu ya kan.
Pupuk Sriwijaya coba membantu.
Alhamdulillah dapat 3 kilo per hari, ya, 3 ton, sorry, 3 ton per hari.
PLN dapat 2 ton per hari.
Baik, tadi menjawab statement awal dari Anda Pak Toto mengenai public service.
Tapi tadi Pak Erep mengatakan ada arahan agar BUMN tidak menjadi beban masyarakat.
Apakah memang ada potensi ke arah sana?
Ya, kalau kita melihat misalnya kinerja BUMN ya di 2000.
2020 kan dampak pandemik memang memukul dunia usaha secara keseluruhan lah ya.
Termasuk BUMN juga.
Bisa dilihat dari kinerja bagaimana tingkat penjualan menurun, tingkat laba juga jauh menurun begitu ya.
Sehingga memang ini menjadi tanda petik kalau itu akan menjadi katakanlah.
Mestinya kontributor, sekarang justru mengalami penurunan.
Kan jangan sampai statementnya Pak Erick Thohir tadi misalnya ya.
Bumn itu ada tapi kemudian tanda petik kurang memberikan kontribusi misalnya ya.
Atau malah bahkan.
Menjadi beban begitu ya bagi negara atau bagi masyarakat.
Jadi saya kira ini ke depan kuncinya adalah bagaimana dengan upaya-upaya yang ada.
Dengan berbagai macam sektor ya.
Dimiliki oleh BUMN, mereka bisa berperan optimal, paling tidak memberikan kontribusi bagi.
Penanggulangan ya situasi pandemik saat ini ya.
Saya kira tadi sudah disebutkan ya beberapa.
Peran dari BUMN BUMN di sektor-sektor yang memang sangat dibutuhkan saat ini di era pandemi.
Nah, ke depan saya kira juga.
Ini adalah era terbaik untuk menyiapkan kembali.
Bagaimana BUMN BUMN untuk bisa segera siap kalau nanti kondisi pandemik sudah mulai reda ya.
Vaksinasi sudah mulai berhasil.
Sehingga ekonomi sudah mulai akan kembali bangkit, maka saatnya juga BUMN harus segera bisa.
Tancap gas saya kira untuk segera bisa menggrab.
Berbagai opportunities yang ada.
Oke, artinya saat ini belum tancap gas, ada hambatan?
Ya, saya kira kalau kita lihat kan problem di BUMN sendiri kan memang.
Lumayan banyak ya.
Jadi bahkan sebelum masa pandemik ini kan juga.
Banyak kinerja BUMN yang tidak terlalu bagus misalnya begitu ya.
Apalagi ditambah pandemik kemudian.
Menyebabkan kinerja mereka menjadi semakin buruk begitu ya.
Sehingga ini masa-masa tahun, 1,5 tahun terakhir mestinya juga.
Menjadi masa yang cukup bagi preparasi mereka untuk segera bisa.
Perbaiki struktur bisnisnya.
Jadi lebih sehat dan lebih kompetitif sehingga nanti pada saat.
Bisnis mulai kembali normal, mereka sudah bisa harus lari lebih kencang begitu.
Oke, baik. Berbicara mengenai vaksinasi, kita punya pernyataan lainnya.
Dari Menteri BUMN Erick Thohir berikut ini.
Bantuan percepatan program vaksinasi pemerintah.
Karena itu kita membangun sentra-sentra vaksinasi BUMN.
Yang sudah 1,6 juta masyarakat kita bantu menyuntik gitu.
Tetapi tidak di situ pun kita.
Ada program yang namanya vaksin gotong royong yang bekerja sama dengan pihak swasta.
Di mana para pihak swasta merasa terpanggil untuk membantu pemerintah.
Kan ini sama, kalau swasta yang membayar dibagikan gratis kepada pegawainya, itu kan sesuatu hal yang
Nah, kita bekerja sama dengan swasta membantu mengadakan vaksin yang gotong royong itu.
Nah, swasta yang menyuntikkan.
Kita hanya mendukung saja. Tapi kita alhamdulillah kalau BMN sendiri kita mayoritas ya pakai vaksin gotong royong.
Pak Toto, apa catatan Anda untuk vaksinasi ini?
Tadi Menteri sudah menjelaskan bagaimana sentra vaksinasi dibangun bekerja sama dengan berbagai pihak.
Untuk menggenjot program vaksinasi nasional.
Targetnya saat ini kita memang masih relatif cukup jauh untuk target selanjutnya.
Saat ini memang sudah berhasil 2 juta dosis per hari, tapi ada target selanjutnya 5 juta dosis.
Ya, saya kira ini tidak bisa dilepaskan nanti dari kontribusi utama di suplai vaksin ya.
Namun tentu kita akan sangat mengandalkan kepada Bio Farma sebagai satu-satunya produsen vaksin ya di nasional ya.
Jadi bagaimana kapasitas Indofarma itu bisa terus ditingkatkan.
Dan saya kira itu sudah mulai dilaksanakan, termasuk juga mereka menjalin kerjasama dengan berbagai macam.
International Research Organization untuk bisa juga ke depannya memproduksi.

Penting bahwa kita memiliki suatu kekuatan ya di sektor produsen vaksinnya, begitu ya.
Lalu kedua juga saya kira bagaimana kerjasama-kerjasama yang sudah dikerjakan oleh banyak BUMN sendiri.
Saya kira sudah dilaksanakan, banyak sekali sentra-sentra vaksin dibuat di berbagai macam daerah.
Bumn yang beroperasi di wilayah-wilayah.
Tadi begitu ya. Sehingga dengan semakin
Banyak sentra vaksin yang dikoordinasikan oleh.
BUMN, maka tentu juga akan.
Lebih mempercepat ya target.
Vaksinasi di berbagai macam daerah.
Yang ada begitu ya. Dan saya
Kira ini koordinasi sinergi di antara.
Berbagai BUMN yang terkait dengan.
Sektor ini amat sangat.
Dimungkinkan, apalagi juga.
Kita sudah membuat satu.
Holding misalnya untuk.
Rumah sakit misalnya ya. Dan ini juga saya kira.
Tersebar di banyak tempat.
Juga itu nanti tentu bisa disinergikan.
Dengan BUMN BUMN yang menjadi.
Host untuk penyelenggara.
Sentra vaksin di berbagai tempat ya. Jadi mudah-mudahan.
Ini bisa menjadi kontribusi.
Nyata BUMN bagi percepatan.
Untuk memberikan kontribusi lebih.
Nyata bagaimana Anda melihat sebarannya?
Sendiri sentra vaksinasi yang bekerja sama dengan
Ya, memang sekarang kalau kita lihat.
Di Jawa sendiri mungkin vaksinasi.
Relatif sudah jauh lebih.
Merata begitu ya. Mungkin konsentrasi kita.
Sekarang adalah melihat bagaimana.
Supaya wilayah-wilayah lain di luar Jawa.
Ya. Sama di Sumatera.
Kalimantan, ke Indonesia bagian timur.
Juga bisa lebih cepat ya.
Program vaksinasinya. Dan saya
Perhatikan memang ini sekarang kita.
Konsentrasi terutama di wilayah.
Barat, tengah mungkin sudah lumayan cukup banyak.
Tapi di wilayah timur mungkin relatif.
Masih kurang ya, sehingga mungkin.
Saya kira kontribusi BUMN.
Nanti ke depan dengan apa namanya.
Indonesia wilayah timur ini bisa.
Jadi perhatian dan saya kira di sana nanti.
Kita akan bisa melihat kontribusi.
BUMN BUMN yang besar yang beroperasi.
Di wilayah timur ya. Mudah-mudahan mereka.
Nanti bisa menjadi pelopor ya.
Bagi sentra vaksinasi.
BUMN di wilayah timur.
Yang bisa membantu masyarakat lokal di sana.
Oke, untuk memastikan upaya penanganan pandemi.
Ini bisa lebih komprehensif, artinya dibutuhkan.
Koordinasi antar lintas lembaga.
Yang lebih erat juga. Bagaimana
Catatan Anda, Kementerian BUMN dengan
Kementerian lain, misalnya Kementerian Sosial ataupun.
Kementerian Kesehatan sama-sama berupaya.
Untuk penanggulangan pandemi ini. Bagaimana?
Kerjasama lintas sektor menurut Anda?
Ya, saya kira memang pekerjaan.
Vaksinasi ini secara nasional tidak bisa.
Dikerjakan oleh satu kementerian.
Saja ya. Jadi dia membutuhkan.
Dukungan dari berbagai macam.
Juga kementerian yang lain. Paling utama.
Saya kira adalah bagaimana misalnya kita bisa.
Menjamin ketersediaan sumber.
Vaksin begitu ya. Dan itu tentu.
Domainnya di Kementerian Kesehatan ya.
Kemudian juga bagaimana Kementerian BUMN.
Bisa membantu dari sisi misalnya pasokan.
Bahan baku vaksinnya.
Lalu kemudian juga bagaimana bisa.
Mendayagunakan berbagai macam.
BUMN yang ada di seluruh penjuru Nusantara.
Misalnya, untuk mereka bisa.
Membantu ya pembangunan sentra-sentra.
Vaksinnya begitu ya. Dan kemudian.
Juga tentu bagaimana kerjasama.
Dengan pemerintah lokal setempat begitu ya.
Dan juga misalnya Kementerian Sosial.
Untuk bisa bahu membahu memberikan.
Data yang lebih akurat sehingga akan.
Lebih banyak lagi misalnya penduduk.
Yang kemudian bisa mendapatkan.
Fasilitas untuk bisa.
Vaksinasi secara lebih cepat.
Jadi kerjasama lintas departemen.
Lintas sektor saya kira memang menjadi suatu.
Kebutuhan nyata dalam.
Percepatan untuk vaksinasi.
Sebagai penutup singkat saja, apakah saat ini
Yang sudah dilakukan sudah on the track atau
Masih ada hal-hal lain yang sebenarnya.
Perlu diperhatikan oleh Kementerian BUMN?
Yang sudah dikerjakan oleh kementerian.
Saya kira sudah on the track, mereka membantu.
Cukup banyak, terutama dari sisi.
Untuk pengadaan vaksin dan juga.
Bagaimana sentra-sentra vaksin.
Didirikannya di banyak tempat.
Mungkin catatan berikutnya adalah bagaimana.
Proses tadi bisa lebih dipercepat.
Begitu, terutama di kawasan yang
Sama sekali atau masih kurang. Ya.
Pemerataan soal vaksinasi dan ini.
Saya kira membutuhkan kerjasama.
Yang lebih erat lagi nanti antara pihak.
Kementerian BUMN tentunya.
Dengan pihak Kementerian Kesehatan, dengan
Pemda setempat dan juga dengan berbagai
Kementerian lain yang terlibat.
Percepatan sentra vaksin ini.
Baik, Toto Pranoto, pengamat.
BUMN. Terima kasih waktu Anda, Pak Toto.
Malam hari ini bersama CNN Indonesia.
Newscast. Selamat malam, sehat selalu.
Selamat malam, terima kasih.